Ini ada informasi tentang petugas suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Pusat yang kembali menemukan gulungan kabel utilitas di gorong-gorong depan Balai Kota DKI Jakarta.
Ya, karena ada sebanyak 100 petugas Dinas Tata Air dikerahkan untuk mengevakuasi 20 meter kubik kulit kabel temuan tersebut.
Gulungan kulit kabel ditemukan di gorong-gorong depan gedung Balai Kota di Jalan Medan Merdeka Selatan, tepat di lokasi yang sama pada 2016 lalu.
Gulungan kulit kabel tersebut diketahui petugas saat rutin membersihkan sejumlah saluran air yang berada di kawasan Balai Kota dan sekitarnya.
Dari hasil temuan sementara, petugas membersihkan sebanyak 20 meter kubik kulit kabel dari dalam gorong-gorong.
Guna mengevakuasi temuan tersebut, Sudin Tata Air Jakarta Pusat mengerahkan sebanyak 100 personilnya beserta 24 truk untuk mengangkut dan membawa ke tempat pembuangan akhir.
Kali ini kita melakukan pembersihan kulit kabel ya.
Aktivitas atau kegiatan oknum yang mencuri kabel bekas.
Kabel bekas utilitas, terus dia aksesnya melalui saluran, dia membobol turap, diambil kabel, terus dikuliti dan limbahnya disimpan di saluran.
Dinas akan segera melaporkan kejadian ini ke gubernur.
Mereka juga terus menyisir gorong-gorong yang
Ada di Jakarta.
Sisa kulit kabel kembali ditemukan di dalam gorong-gorong di Ibu Kota Jakarta.
Gubernur Anies Baswedan menyebut bahwa kulit kabel itu adalah sisa dari pencurian kabel di dalam gorong-gorong.
Dan Pemprov DKI berjanji akan segera berkomunikasi dengan sejumlah perusahaan pemilik kabel untuk merapikan instalasi.
Hari Sabtu malam sekitar pukul 15.30.
Ditemukan kembali tumpukan kabel di saluran.
Dan saluran-saluran seperti ini menurut laporan biasa dijadikan akses untuk masuk pencurian.
Kita lakukan pembersihan.
Kalau per hari ini status saya, setahu saya sudah bersih.
Tapi kita harus mencegah sehingga lubang-lubang seperti ini harus kita lihat konstruksinya ulang.
Perusahaan-perusahaan yang memasang kabel agar bisa menata ulang dengan Dinas Bina Marga dan Dinas Sumber Daya Air.